Begitu dilantik langsung kita kerja, kerja, kerja, dan mengeksekusi.
PKS 652, PKN 1, PAN 196, Partai Buruh 49, Partai Demokrat 88, Partai Solidaritas Indonesia 1335, Partai
Gerakan Indonesia Raya. Proses transisi pemerintah dari Pak Jokowi ke Prabowo Gibran sampai sekarang sejauh apa, Mas?
Kan Pak Jokowi juga minta setelah dilantik langsung bekerja.
Ya, intinya di sini kami sudah menyepakati untuk meminimalkan learning proses dan juga proses adaptasi.
Jadi nanti begitu dilantik langsung kita kerja, kerja, kerja dan mengeksekusi.
Apalagi juga yang kemarin kita sering lontarkan pada saat.
Kampanye dan juga menyiapkan beberapa quick win ke depan ya untuk 100 hari ke depan. Oke.
Oh, itu nanti keputusannya di Pak Presiden terpilih.
Itu dibahas nanti aja nggih. Saya Niluh Puspa.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.